Sudah kami tes.
Dusun Mulyodadi, Kecamatan Punggur, Kabupaten Lampung Tengah mendadak terkenal.
Di tempat inilah masyarakat menemukan batu meteorit yang jatuh dan menembus atap rumah milik Mustajab pada akhir Januari lalu.
Batu seberat 2 kg itu sempat direndam di dalam akuarium pada Jumat paginya.
Airnya diminta oleh puluhan warga untuk mengobati penyakit.
Setelah satu jam, ulah warga ini dibubarkan karena dikhawatirkan menimbulkan kerumunan yang berpotensi penyebaran COVID-19.
Warga menolak menyerahkan batu tersebut ke pemerintah karena berharap bisa menjual batu itu dengan harga miliaran rupiah. Ini ada mahasiswa ITERA, Pak, yang kuliah di ITERA?
Saat ini, batu tersebut disembunyikan oleh warga.
Bisa kalau lakunya mahal bisa membantu pembangunan masjid tersebut.
Ya pokoknya kurang lebihnya dari warga harapannya batu itu laku yang sangat mahal.
Selain batu meteorit yang jatuh di Dusun Mulyodadi, warga juga menemukan batu sejenis di Desa Mojopahit.
Tepatnya di rumah Satinem yang lokasinya sekitar 4 km dari lokasi batu pertama.
Batu yang ditemukan di rumah wanita berusia 45 tahun ini lebih kecil dengan berat 3 ons.
Kedua batu tersebut dipastikan sebagai batu meteorit.
Setelah tim peneliti bidang studi sains atmosfer dan keplanetan Institut Teknologi Sumatera, ITERA, menelitinya secara lebih dalam. Terus anak saya, "Bu, katanya ada."
Batu yang jatuh di Desa Mojopahit ini diperkirakan bagian dari batu yang jatuh di Desa Astomulyo.
Sebelumnya, Satinem mengaku mendengar suara gemuruh yang keras saat menonton televisi dan menemukan batu tersebut di atas kasurnya. Ini masih baru itu kan?
Nah, pagi harinya saya lihat.
Genteng saya ada yang pecah dua.
Nah, sampai hancur itu.
Saya nggak tahu kalau ada batu yang jatuh apa kayak mana tuh.
Nah, akhirnya saya bersihin genteng-genteng itu.
Nah, nggak taunya ada ketemu batu ini.
Nah, spraynya kok bolong, kayak kebakar kayak gitu, Pak.
Sama seperti warga di Desa Astomulyo, Satinem juga tidak mau menyerahkan batu tersebut ke pemerintah.
Gimana ya, kalau nggak dilepas saya kepingin duit itu kayak mana ini?
Ya kalau saya maunya Mbak gede lah nawarnya biar bisa untuk umroh, jadi kan bermanfaat gitu loh.
Nggak cuma-cuma, jadi dapat rezeki katanya.
Beberapa kali Camat Punggur Priyadi membujuk agar batu tersebut diserahkan ke pemerintah atau lembaga penelitian.
Sesuai Undang-Undang Nomor 21 Tahun 2003 tentang Keantariksaan.
Dalam undang-undang itu disebutkan masyarakat tidak diperkenankan menyimpan atau memperjualbelikan batu meteorit.
Namun, upaya Priyadi tetap ditolak warga.
Jadi saya mohon kepada teman-teman yang di Moyodadi, saya mengharap bahwa ayolah kita bekerja sama, bahwa kita buka saja bahwa kandungan batu itu apa aja.
Bahkan saya lebih condong nantinya dibuat edukasi ya.
Karena terus ditolak warga, Priyadi kini fokus untuk melarang warga merendam batu dan mengkonsumsi air rendamannya.
Untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan.
Inilah batu meteorit yang ditemukan di Desa Mojopahit, Kecamatan Punggur, Kabupaten Lampung Tengah.
Dalam batu ini, menurut penelitian dari Institut Teknologi Sumatera, banyak mengandung logam.
Baik besi maupun hidrat, dan juga masih memiliki kandungan radioaktif.
Kandungan ini akan sangat berbahaya bagi kesehatan manusia.
Jika batu ini direndam dalam air dan airnya dikonsumsi.
Sejumlah penelitian di bidang studi sains atmosfer dan keplanetan Institut Teknologi Sumatera.
Meyakini jika suara dentuman yang didengar masyarakat berasal dari batu meteorit.
Dari hasil penelitian diketahui batu tersebut memiliki unsur logam seperti besi dan hidrat.
Dan masih memiliki unsur radioaktif yang sangat berbahaya jika warga meminum air.
Batu. Nah, kebetulan kan sebenarnya batu meteorit tersebut tidak ada efek khasiatnya sama sekali untuk kesehatan.
Jelas kalau dilihat dari sisi unsur dari batuan itu termasuk jenis batuan logam, meteorit tersebut. Nah, memang logam itu
Kalau misalkan kita meminum air dari rendaman air logamnya, dikhawatirkan logam yang ada di dalam batuan itu dia.
Mulai terkontaminasi airnya dengan.
Dengan logam itu.
Maka itu sangat berbahaya bagi tubuh kita.
Saat ini batu-batu meteorit tersebut.
Masih disimpan warga.
Peneliti ITERA mengusulkan agar dibangun.
Museum Meteorit di kedua desa tersebut.
Sehingga benda luar angkasa ini.
Bisa tersimpan lebih aman.
Dan bisa menjadi wisata edukasi.
Sugianto, Andi Surahman, Lampung.